Saya sudah jenuh, udah disuruh lockdown 3 bulan lebih ya Pak ya.
Jadi gubernur ini Ridwan Kamil yang jelas memberikan statementnya.
Seorang wisatawan asal Bandung adu mulut dengan petugas checkpoint perbatasan masuk kawasan objek wisata Pangandaran Minggu malam.
Wisatawan yang membawa rombongan keluarga ini tidak terima saat tidak diizinkan masuk ke kawasan wisata Pangandaran karena tidak bisa menunjukkan surat keterangan sehat.
Namun karena memaksa untuk tetap masuk, petugas meminta wisatawan tersebut untuk dilakukan rapid test di pos penjagaan dengan biaya Rp200.000.
Kalau memang rapid test, rapid test. Ini wabah ini kan musibah, Pak.
Kenapa bisa istilahnya harus ada nilai angka kayak jual beli, Pak?
Ribu harus di rapid test. Ini kan udah clear, udah diperbolehkan.
Kalau kita mendengar tidak diperbolehkan, saya tidak akan mungkin, Pak, akan memaksakan diri ke sini.
Saya cuma menjalankan tugas di sini.
Selebihnya itu kan kebijakan Bupati Pangandaran.
Kalau misalkan ada yang nggak bisa nunjukin hasil rapid test dan surat kesehatan, di sini disediakan tes rapid test.
Setelah terlibat cekcok dengan petugas, wisatawan tersebut akhirnya tidak jadi melanjutkan perjalanan ke Pangandaran dan akhirnya putar balik.
Rapid test kepada wisatawan, pengelola, dan warga juga dilakukan petugas gabungan Dinas Kesehatan Kabupaten Mojokerto di kawasan Pacet Minggu siang.
Dari rapid test terhadap 288 orang, 3 di antaranya menunjukkan hasil reaktif.
Namun, ketiga orang ini telah kabur sebelum dilakukan tes swab.
Untuk memastikan hasilnya, petugas akan mendatangi rumah ketiga orang tersebut untuk dilakukan tes swab.
Tracing semuanya, karena memang kita ini sudah beranjak kepada posisinya pemulihan ekonomi.
Kita siapkan semua.
Jadi paling tidak juga kesehatannya, sosialnya, ekonominya, bahkan sampai keamanannya.
Sebelumnya Dinas Kesehatan Jawa Timur memberikan jatah 1.000 orang untuk dilakukan rapid test untuk wilayah Pemkab Mojokerto.
Pemerintah Kabupaten Mojokerto kini tengah mempersiapkan protokol kesehatan di 7 sektor, yang salah satunya adalah lokasi wisata.
Tim Liputan CNN Indonesia.